Sejumlah aparat disiagakan untuk mengamankan unjuk rasa organisasi massa menuntut pengusutan kasus penistaan agama.
Yang diduga dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Apel dilakukan di lapangan Monumen Nasional Jumat pagi.
Antisipasi dilakukan untuk mencegah kerusuhan.
Dan memastikan unjuk rasa yang akan berlangsung sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan.
Selain itu, apel kali ini juga untuk mengamankan unjuk rasa yang akan dilakukan oleh Serikat Pekerja Bank Danamon.
Terkait PHK massal yang dilakukan manajemen bank.
Sejumlah kelompok Islam Jumat siang mendatangi Istana Presiden Gedung Agung Yogyakarta.
Mereka mendesak agar polisi segera mengambil tindakan hukum kepada Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Yang dinilai telah menistakan agama.
Tergabung dalam Umat Islam Jogja Bersatu.
Seribuan orang ini mendatangi Istana Presiden Gedung Agung di Jalan Malioboro, Yogyakarta.
Mereka memprotes aparat kepolisian yang dinilai lambat mengambil tindakan hukum terhadap Basuki Cahayapurnama atau Ahok. Bisa tetap lewat ya.
Calon gubernur DKI petahana ini dianggap telah menistakan agama.
Dalam orasinya mereka menampik bahwa aksi ini merupakan upaya menggagalkan Ahok.
Dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta Februari tahun depan.
Dan untuk informasi terkini dari Yogyakarta, kami ajak Anda bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Teguh Supriyadi. Teguh, siapa saja yang berunjuk rasa, apa persisnya tuntutan mereka? Baik Putri, saat ini saya berada di halaman depan Istana Presiden Gedung Agung di Jalan Malioboro, Yogyakarta.
teguh siapa saja yang berunjuk rasa apa persisnya tuntutan mereka

Indonesia dan juga ada Forum Silaturahmi Dakwah Kampus yang ada di daerah istimewa Yogyakarta. Putri. Teguh, apa persisnya tuntutan yang mereka sampaikan?
Ya, para peserta unjuk rasa ini mendesak agar aparat kepolisian
Segera mengambil tindakan hukum dengan memeriksa Basuki Cahayapurnama alias Ahok atas perbuatannya yang mereka anggap menistakan agama. Mereka juga mengancam akan
Terus melakukan aksi sampai polisi benar-benar menindak secara hukum Basuki Cahayapurnama atau Ahok, Putri. Teguh, ini menjadi menarik karena peristiwanya terjadi di DKI Jakarta, tapi juga di beberapa daerah terjadi unjuk rasa yang terkait dengan
Masalah ini, bagaimana sebenarnya polemik terkait dugaan penistaan agama oleh Ahok ini di Yogyakarta?
Yang Anda lihat sehari-hari atau mungkin Anda dengar dari pembicaraan warga sehari-hari?
Ya, sejauh ini publik di Daerah Istimewa Yogyakarta sebenarnya tidak terlalu mempersoalkan.
Apa yang tengah terjadi di belantara ibu kota Jakarta.
Akan tetapi yang menjadi menarik adalah karena ini momentum pilkada.
Dan kebetulan di Daerah Istimewa Yogyakarta sendiri juga tengah berlangsung.
Langsung dua pilkada, yaitu pemilihan wali kota Yogyakarta.
Dan juga pemilihan bupati di Kabupaten Kulon Progo.
Dan seperti kita ketahui bahwa sepanjang sejarah pemilihan umum.
Baik itu pemilihan umum presiden, kemudian legislatif, maupun pemilihan bupati dan wakil dan wali kota.
Selalu saja yang paling menarik dan paling enak digosok adalah isu agama atau isu SARA.
Jadi ketika muncul secara momentum Basuki Cahayapurnama melakukan sedikit blunder misalnya.
Maka itu akan menjadi sangat mudah dan menjadi viral di Indonesia.
Dan termasuk di daerah istimewa Yogyakarta, Putri.
Baik, terima kasih Teguh Supriyadi dari Yogyakarta.